Beginilah kesigapan anggota kepolisian Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Saat mengevakuasi seorang ibu yang akan melahirkan.
Di sekitar kawasan checkpoint di Kecamatan Gading Rejo,
Pada malam takbiran Minggu malam.
Ibu yang bernama Nur Fadila, warga desa Asem Kandang ini
Sudah dalam keadaan pecah ketuban.
Saat mengendarai becak menuju ke rumah sakit.
Namun karena melihat kondisi jalan raya macet karena malam takbiran,
Polisi segera menghadang becak ini dan memindahkan Nur Fadila.
Ke mobil patroli untuk dibawa ke rumah sakit.
Akhirnya Ibu Fadila melahirkan anak keduanya melalui proses operasi.
Tepatnya di checkpoint Karangketuk.
Kami temukan seorang wanita dibawa keluarganya.
Menggunakan becak yang mana sudah pecah ketuban.
Sehingga sisi kemanusiaan kami segera melakukan.
Evakuasi dari beca ke dalam kendaraan lalu lintas kami.
Dan membawa ke rumah sakit.
Sementara itu, menurut dokter rumah sakit,
Aksi heroik polisi ini patut diacungi jempol.
Pasalnya, apabila ibu ini tetap naik becak ke rumah sakit,
Akan membahayakan keselamatan ibu dan bayinya.
Rasa syukur sebesar-besarnya kepada Kapolres Kota.
Masukan dan jajarannya atas kesiapan bisa membantu.
Mengantar pasien sampai ke rumah sakit.
Sehingga bisa dilakukan operasi dengan secara cepat.
Dan alhamdulillah ibu dan anaknya dalam kondisi sehat.
Hingga saat ini, si ibu belum memberikan nama pada bayi laki-lakinya ini.
Namun akan diberi nama Takbir pada nama lengkapnya nanti.
Karena lahir di malam takbiran Hari Raya Idul Fitri.
Tim Liputan, CNN.